Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kongres Partai Amanat Nasional diwarnai kericuhan beberapa jam sebelum dimulai.
Kericuhan terjadi akibat ada dua DPW yang tidak dapat mendaftar sebagai peserta kongres.
Kericuhan terjadi sekitar pukul 14.30 lantaran ada dua DPW, yakni DPW Maluku dan Maluku Utara.
Yang tidak dapat mendaftar sebagai peserta kongres.
Kedua DPW yang berjumlah 10 orang tersebut akhirnya tidak dapat mendaftar karena tidak mendapat kartu identitas.
Menurut Ketua Umum Zulkifli Hasan, nantinya steering committee yang akan menentukan apakah kedua DPW tersebut dapat mengikuti kongres partai selama 3 hari.
Kongres Partai Amanat Nasional diadakan di Kendari, Sulawesi Tenggara mulai dari hari ini hingga 12 Februari.
Bahwa tempat penyelenggaraan kongres adalah di Kendari.
Walaupun awalnya kita keberatan, tapi ya udah kalau memang keputusan seperti itu kita sepakati.
Kemudian tempat penyelenggaraannya adalah di Hotel Claro.
Dan juga disepakati bahwa seluruh proses registrasi adanya di tempat ini.
Jadi semua hal yang dilakukan di luar hotel ini ilegal.
Kongres kelima Partai Amanat Nasional mulai dibuka malam ini di Kendari, Sulawesi Tenggara.
Dalam kongres kali ini partai berlambang matahari itu akan memilih ketua umum baru.
Dan menentukan siap.
Sikap politik PAN terhadap pemerintahan Joko Widodo.
Partai Amanat Nasional menggelar Kongres kelima di Kendari, Sulawesi Tenggara pada Senin 10 Februari hingga Rabu 12 Februari 2022.
Sebanyak 4 calon ketua umum diprediksi akan bertarung memperebutkan 590 suara dalam kongres kali ini.
Mereka yang akan bertarung adalah.
Serta Derajat Wibowo.
Partai berlambang matahari itu juga akan menentukan sikap politik terhadap pemerintah Jokowi Ma'ruf.
Usai ketua umum baru nantinya terpilih.
Hingga kini PAN belum memiliki sikap yang tegas terhadap pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
Namun, Ketua Umum PAN periode 2015 hingga 2019.
Zulkifli Hasan menyatakan partainya mendukung pemerintahan Jokowi Maruf.
Walau tak mendapat kursi di Kabinet Indonesia Maju.

Hal ini berseberangan dengan sikap politikus senior PAN Amien Rais yang menginginkan PAN berada di luar pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
Lantas, bagaimana masa depan Partai Amanat Nasional di bawah kepemimpinan Ketua Umum baru nanti?
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Dan ke mana arah masa depan PAN?
Kami bahas dengan narasumber kami hari ini.
Ada Mbak Titi Anggraini, Direktur Eksekutif Perludem.
Selamat malam Mbak Titi, sebelah kiri.

mbak titi anggreni
mbak titi anggreni dari konsekutif perludem
Ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia.
Dan kami juga mengundang bergabung melalui sambungan telepon.
Ada salah satu calon ketua umum PAN.
Yang juga sekaligus Wakil Ketua Dewan Kehormatan PAN.
Ada Bang Derajat Wibowo.
Bang Derajat, selamat malam.
Baik, Bang Derajat sudah bergabung.
Mungkin saya ke Bang Ray Rangkuti terlebih dahulu.
Bang Rey, ini kalau Anda melihat drama.
Pemilihan ketua umum PAN yang dipertontonkan di media. Anda
Sejauh ini kalau belajar dari banyak pengalaman partai sih.
Masih terbilang adem.
Kalau belajar dari banyak partai.
Itu kan cuma kita mendengar tadi.
Ricuhnya pada soal.
Sekitar jam 2 sampai jam 5 sore gitu ya.
Keinginan sebagian peserta untuk.
Itu ada dua pendaftaran setahu saya tuh.
Pendaftaran peserta dan juga pendaftaran calon.
Yang dianggap sudah melalui.
Jam yang sudah disepakati bersama.
Tapi setelah itu kan nggak jatah apa apa juga.
Artinya itu hanya terjadi.
Terlokalisir pada peristiwa itu.
Dan setahu saya.
Setahu saya tidak lagi persoalan.
Nanti kita tidak tahu.
Di sidang sidangnya nanti apakah itu akan diungkap atau tidak nanti.
Kalau protes protes yang seperti itu.
Entah itu muktamar, kongres ya.
Juga terbiasa kita lihat di Indonesia ini menurut saya.
Bang Rey, tapi kalau melihat perjalanannya.
Begitu sampai saat ini dilakukan kongres kelima.
Partai Amanat Nasional.
Anda melihat betul atau tidak?
Ada polarisasi begitu.
Faksi dari Amin Rais.
Dan juga faksi dari Zulhas Zulkifli Hasan.
Sampai saat ini yang kemudian berujung pada.
Apakah PAN ini akan mengarah ke
Koalisi atau oposisi begitu?
Kalau faksi itu selalu ada.
Dan saya pikir paksi Amin Rais itu selalu ada.
Di hampir semua kongres ya.
Misalnya sejak dari.
Langsung diberikan kepada Pak Sutrisno Bahir.
Saya saat itu.
Berganti kepada Pak Hatta Rajasa.
Sekarang Pak Zul gitu.
Itu semua Pak Amin Rais itu punya paksi sendiri sendiri gitu.
Dan sejauh ini yang kita lihat.
Paksi Pak Amin Rais memang selalu memenangkan kongres.
Baik, coba kita konfirmasi ke.
Bang Derajat yang sudah bergabung bersama kami.
Melalui sambungan Skype. Bang Derajat, apakah betul
Itu ada faksi-faksi.
Amin Rais begitu dan juga Zulhas.
Di tubuh PAN sekarang menjelang kongres kelima ini?
Kalau faksi faksi yang keras itu enggak lah.
Mungkin beberapa teman berkumpul.
Sudah menjadi klaster.
Terhadap keempat calon.
Itu biasa saya rasa.
Kalau Anda sendiri.
Dukungan sendiri Anda melihat.
Sejauh mana kans atau peluang Anda untuk
Apakah Anda berada di kedua faksi tersebut atau Anda
Keluar dari faksi tersebut?
Ya, saya juga tidak membuat faksi.
Sendiri, pokoknya saya maju.
Sebagai salah satu caketum.
Kemudian saya komunikasi.
Silaturahim dengan teman-teman.
Sudah banyak sekali ya.
Saya tidak memakai metode.
Untuk kumpul rame-rame.
Saya lebih mengutamakan.
Pertemuan yang dialogis.
Antara 5 sampai 11 voters.
Biasanya dalam satu kali pertemuan.
Biasanya itu sekitar 3 jam.
Sehingga aspirasi mereka itu.
Kita serap ya.
Apa yang terjadi.
Misi yang saya tawarkan itu.
Sebenarnya lebih banyak merespon.
Apa yang menjadi masukan dari teman-teman.
Para ketua DPD terutama ya.
Juga ada sekretaris DPW.
Dan ada beberapa ketua DPW.
Akan membuat teman-teman.
Untuk menjatuhkan pilihan ke saya atau.
Atau model yel-yel yang lebih.
Saya kan akademisi.
Biar bagaimanapun juga ya.
Jadi saya tidak suka main klaim.
Kita lihat saja nanti bagaimana hasilnya di Kongres.
Baik, Mbak Titi.
Ini tadi dikatakan oleh Bang Rey.
Ada faksi-faksi yang terbentuk.
Atau polarisasi begitu ya.
Dari kedua kutub.
Amin Rais ataupun Zulhas.
Tadi juga Bang Derajat mengatakan.
Tidak ada di vaksin tersebut.
Kalau Anda melihat sebetulnya untuk keseimbangan.
Partai di pemerintah begitu.
Koalisi dan juga oposisi begitu.
Posisi PAN sebetulnya yang idealnya bagaimana sih, Mbak?
Ya, kalau kita lihat.
Pemilihan ketua umum PAN memang.
Selalu punya kejutan ya.
Misalnya dari Pak Amin Rais ke Sutrisno Bahir.
Mungkin bagi kebanyakan.
Figur Pak Sutrisno Bahir.
Tidak terlalu mengakar pada waktu itu.
Tapi kan kemudian.
Beliau terpilih menjadi ketua umum.
Dan saya kira dalam konteks publik.
Itu juga suatu kejutan.
Lalu kemudian dari Pak Sutrisno Bahir.
Ke Pak Hatta Rajasa.
Mungkin korelasi politiknya tidak terlalu.
Tetapi dari Pak Hatta Rajasa ke Zulhas.
Kan dinamikanya juga sangat luar biasa.
Dan sosok Amin Rais memang menjadi
Figur sentral yang ikut mempengaruhi.
Dalam setiap kongres PAN.
Dan itu harus kita akui.
Tetapi kalau kita lihat posisi PAN hari ini.
Dari pemilu 99.
Posisi perolehan kursi PAN itu.
Paling rendah adalah pemilu 2019.
Jadi ada penurunan.
Perolehan kursi di mana.
Perolehan kursi tertinggi itu 2006.
Kita tahu lah bagaimana strategi PAN.
Memanfaatkan proporsional terbuka.
Dengan menghadirkan figur figur publik.
Figur-figur yang dikenal oleh publik.
Dan populer untuk.
Mendapatkan suara dari masyarakat.
Tapi kan apa namanya semakin ke sini.
ternyata terutama di dua ribu sembilan belas
Itu menjadi titik balik.
Nah, bagaimana posisi PAN sekarang?
Maka PAN menjadi penting untuk kemudian.
Mendapatkan figur ketua umum.
Karena tantangan 2024 sangat besar.
Kan pilihannya kalau mengikuti tren.
Misalnya dari suara.
Yang sekarang itu penurunannya kan
Harusnya bisa mencari.
Ketua umum yang satu.
Bisa menguatkan struktur organisasi.
Menginternalisasi ideologi secara lebih spesifik.
Bahwa PAN adalah.
Partai produk reformasi.
Yang punya nilai pembeda.
Sehingga posisinya di 2024 itu.
Lebih kuat lagi.
Dan kalau melihat.
Untuk kepentingan jangka panjang.
Bukan sekedar pragmatis.
Maka PAN lebih strategis kalau berada di luar pemerintahan yang ada saat.
Oke, oposisi begitu ya.
Walaupun kita tidak mengenal oposisi.
Dalam sistem presidensialisme kita.
Tetapi akan lebih strategis.
Bagi PAN dalam konteks elektoral.
Dan juga memperkuat demokrasi.
Kalau dia tidak menjadi bagian dari pemerintahan.
Ya, Bang Rey, betul atau tidak? Ya, silahkan.
Saya mau menanggapi ini dulu.
Kalau ada kejutan-kejutan dalam menuju ke kongres ini.
Menurut saya ada beberapa yang memang.
Semacam kejutan kecil gitu.
Pertama, asumsi kita kan.
Pak Zul dengan Pak Amin ini akan berduet gitu.
Jadi seberat serangan sekarang kan kira-kira gitu.
Tentu kan alasan historis.
Dan juga alasan bersifat kekeluargaan.
Pak Zul ini dulu dibesarkan oleh Pak Amin.
Kan kira-kira gitu ya.
Dan kemudian ada hubungan kekeluargaan sekarang.
Di mana Pak Zul dan Pak Amin.
Itu adalah besanan.
Jadi asumsi awalnya Pak Zul ini.
Di backup habis oleh Pak Amin Rais.
Faktanya enggak gitu.
Yang kemudian dihadapkan dengan Pak Zul gitu ya.
Pembukaan rencana kongres dulu.
Seingat saya sekitar bulan Desember.
Apa November kemarin gitu.
Yang ada tragedi yang bawa.
Palu sidang katanya itu gitu ya.
Pak Amin mengungkapkan bahwa.
Dia tidak bersamaan dengan Zul.
Tapi sedang mengintrodusur.
Untuk naik ke panggung gitu.
Nah, mengejutkan yang ketiga.
Sekarang malah Amin Rais terdengar lebih dekat.
Kepada Mulfahri Harahap.
Dibandingkan dengan Mas Derajat Wibowo.
Yang membuat kita agak sedikit terkejut gitu ya.
Jadi berpisahnya Pak Amin dengan Zul.
Pak Amin mendorong.
Tapi sekarang terdengar.
Pak Amin lebih condong.
Ke Mulfahri di Harahap.
Dibandingkan dengan Derajat Wibowo.
Mungkin Mas Derajat bisa menjelaskan lebih.
Silakan Bang Derajat di elaborasi ini. Kenapa bisa terjadi seperti
Apakah benar dinamika politik ini?
Terjadi seperti yang dikatakan.
Oleh Bang Ray Rangkuti.
Ya, kalau di dalam partai kan biasa ya.
Semua kader memiliki.
Kesempatan yang sama untuk maju.
Sebagai calon ketua umum.
Dan saya memutuskan untuk.
Jadi saya rasa.
Saya tidak perlu membahas lagi yang sudah.
Sekarang yang penting adalah bagaimana membawa.
Ke depan.
Bahwa yang pertama memang.
Pan akan lebih bagus kalau di luar.
Dan saya sudah komunikasi.
Dengan pihak pemerintah.
Sudah saya sampaikan, kita di luar pemerintah.
Itu menjadi mitra.
Untuk mencari solusi kebijakan yang terbaik.
Saya beri contoh.
Insya Allah kita sudah menyiapkan.
Solusi BPJS yang
Tidak perlu menaikkan premi.
Nanti tinggal kita diskusikan apakah solusi ini bisa berjalan.
Kemudian juga solusi masalah.
Jadi intinya posisi kita.
Firm di luar pemerintahan.
Nah, kemudian untuk perbaikan internal.
Saya lebih suka.
Bicara perbaikan internal.
Oke, Bang Derajat. Mungkin Mbak Titi.
Silakan Bang Rey. Masalah keuangan partai, ya kan ya.
Kemudian juga termasuk.
Karena semua partai itu merasa kesulitan.
Ketika menjelang pemilu.
Untuk menyediakan saksi.
Bagaimana kita cari solusi untuk.
Itu yang saya komunikasikan.
Terus dengan teman-teman.
Tapi dalam konteks nasional.
Saya sepakat dengan Mbak Titi tadi.
Untuk kepentingan demokrasi kita.
Itu partai seperti PAN memang.
Harus tetap di luar pemerintahan.
Tapi tidak asal kritik.
Tidak asal teriak ya.
Itu kita betul-betul adu ide.
Untuk mencari solusi yang terbaik.
Sebagai contoh ini.
Masalah pembiayaan partai misalkan.
Saya selalu sedih dengan.
Banyaknya politisi yang bermasalah di KPK.
Dan kita pembiayaan partai itu.
Per suara naik menjadi 1.000.
Padahal hitungan ekonomisnya.
Itu adalah sekitar 20 ribu.
KPK mengusulkan Rp10.000 per suara.
Tapi belum ada.
Persetujuan dari Kementerian Keuangan.
Saya ingin PAN menjadi.
Bagian pelopor yang terdepan.
Untuk melakukan reformasi.
Bahkan parpol harus.
Bisa diaudit oleh BPK dan seterusnya.
Dan juga untuk mengurangi.
Itu untuk korupsi.
Entah dia ada di legislatif, di eksekutif.
Ya, Bang Derajat, kemudian bagaimana Anda bisa menjelaskan, Bang Derajat? Ya.
Bagaimana Anda bisa menjelaskan?
Situasi di menjelang Kongres.
Yang sempat memanas tadi siang, Bang.
Itu memang ada dinamika.
Dan saya cek tadi.
Dari luar yang diajak.
Ada salah paham.
Dan kemudian karena mungkin situasinya panas.
Jadi kemudian ribut ya.
Mudah-mudahan tidak terjadi lagi.
Karena itu saya selalu pengen.
Saya selalu sampaikan kongres ini ayo gembira-gembira saja.
Mudah-mudahan itu bisa dilakukan.
Terus terang saja.
Itu tidak bagus buat PAN.
Kalau sampai ribut.
Kan zaman sekarang bisa muncul di medsos.
Itu promosi yang jelek buat.
Buat Partai Amanat Nasional.
Sebagai partai yang.
Sesuatu yang objektif.
Dan di antara internal PAN ini.
Kita saling memanggil dengan saudaraku kok.
Masa panggilan saudaraku harus pakai.
Rusuh seperti itu gitu. Jadi.
Saya berharap setelah ini.
Kepala dingin akan muncul.
Sehingga kemudian kita bisa melaksanakan kongres dengan baik.
Baik, Bang Derajat.
Bang Ray ditahan dulu, nanti kita juga akan meminta.
Pendapat Anda tentang polarisasi kekuatan ini?
Bagaimana peluang kans masing-masing calon ketua umum PAN.
Usai jeda, CNN Indonesia Prime News.
Dukungan bagi para calon.

Bang Derajat? Ya, insya Allah sih kalau garis tangan Allah menakdirkan, insya Allah bisa jadi ketua umum. Oke, amin ya.
Ya tentu sangat gembira kita kalau orang seperti Mas Derajat bisa memimpin partai gitu.
Saya kenal beliau sejak dari sudah sangat lama sekali kan kira kira gitu.
Dan wajah yang sebetulnya tepat kalau Mas Derajat bisa memimpin partai seperti PAN ini gitu.
Tapi kalau dikalkulasi secara lapangan nih gitu loh kira-kira.
Justru yang dugaan saya, Mas Derajat ini masih dalam posisi ketiga.
Oke, posisi pertama adalah?
Tentu saja masih ketua umum.
Dia seperti umumnya ya, minimal dia sudah dapat 20%, 30% gitu.
Yang kedua tentu saja orang yang dibawa oleh Pak Amin.
Dalam hal ini Pak Mulfahri Harahap kan sejauh ini yang kita dengar sekarang.
Nama Pak Mupali Harap yang didekatkan dengan Pak Amin Rais gitu.
Nah, yang ketiga adalah saya kira baru Mas Derajat Wibowo.
Yang keempat mungkin Pak Asman ya, Abrur gitu ya.
Nah, tapi segalanya tentu saja berubah gitu.
Nah, cuman kalau saya dengar tadi penjelasannya Pak Derajat, Pak Mas Derajat ya.
Itu memang elok kalau berhadapan hadapan dengan Pak Jokowi gitu.
Tapi sebagai tema untuk dalam kongres, saya kira tidak cukup menarik juga bagi peserta kongres gitu.
Bang Derajat, mungkin ini bisa dijawab nih.
Kenapa tidak mengundang Presiden Jokowi?
Apakah ini benar-benar PAN sudah
Sebagai contoh misalnya, hari ini kita mendengar Mulfahri misalnya mengkampanyekan bahwa.
Dia siap tidak akan menjadi menteri dan calon presiden 2024 yang akan datang semata-mata mau ngurusin partai.
Dia nggak menerima jabatan apa pun.
Maksud saya kalau kampanyenya itu kampanye yang justru cocok untuk kongres misal pan gitu.
Kalau yang disebutkan oleh Mas Derajat itu artinya cocok kalau berhadapan dengan di luar gitu.
Tapi nggak cocok untuk isi kampanye ke dalam kira-kira.
Begitu Bang Derajat?
Kurang lebihnya?
Kan saya komunikasi tadi, saya sampaikan saya pertemuan dialogis dengan teman-teman.
Dan mereka betul-betul membutuhkan figur yang bisa membawa PAN itu berkibar di tingkat nasional.
Tapi yang soal internal itu ya saya sampaikan juga.
Makanya pertemuan saya dengan teman-teman itu setiap kelompok itu.
Bisa 3 jam, 4 jam satu kelompok gitu ya.
Jadi begitu. Jadi ya mungkin kita lihatlah hasilnya di Kongres bagaimana.
Dan saya insya Allah punya stamina kuda ya.
Siapa tahu jadi kuda hitam kan bagus juga.
Oke, Bang Derajat, apakah dengan tidak diundangnya Presiden Jokowi ke dalam Kongres kelima dari Partai Amanat Nasional ini
Benar-benar sudah menentukan posisi dari PAN sendiri ada di luar pemerintahan begitu?
Bisa digambarkan seperti itu?
Apakah dengan keabsenan Presiden Jokowi di Kongres kelima PAN ini benar-benar sudah menunjukkan sikap PAN bakal ada di luar pemerintahan?
Enggak, saya rasa kalau sikapan di luar pemerintahan, pemerintah sudah tahu dan saya sudah komunikasikan juga dengan beberapa menteri beliau.
Dan kalau saya yang nanti terpilih sebagai ketua umum.
Tentu saya akan menemui beliau karena beliau ini Presiden Republik Indonesia gitu ya, seluruh rakyat Indonesia.
Jadi tentu saya tentu akan meminta waktu untuk bertemu beliau.
Tapi juga saya akan menyampaikan ke beliau bahwa posisi kita di luar dan kita akan menjadi mitra di dalam perdebatan kebijakan.
Teman-teman di daerah sangat sangat senang sekali kalau PAN itu berkibar dalam diskursus kebijakan di tingkat nasional.
Itu mereka sendiri yang menyuarakan.
Mereka sendiri yang menyuarakan karena memudahkan mereka untuk menjual partai itu di grassroots.
Itu yang mereka sampaikan ya.
Karena kalau tidak ada tokoh yang berkibar di tingkat nasional.
Itu mereka betul-betul berdarah-darah di bawah.
Akan ditanyakan PAN apaan.
Tapi kalau ada tokoh yang berkibar di tingkat nasional.
Jualan mereka di grassroots itu jadi lebih mudah dan mereka lebih mudah untuk mendapatkan voters.
Menurut saya gitu ya, kalau PAN itu menyatakan oposisi kepada Pak Jokowi adalah isu yang paling laku di kongres ini.
Oleh karena itu kalau dilacak keempat, sekarang ada empat nama yang sudah resmi mencalonkan diri gitu.
Hampir semuanya mengatakan memang.
Menempatkan posisi mereka sebagai oposisi terhadap Pak Jokowi gitu.
Nah, pertanyaannya sebetulnya bukan di situ lagi.
Ini oposisi lembut apa oposisi keras?
Oposisi yang kuat, oposisi yang lembek gitu.
Kalau lihat stylenya apa namanya ya Mas Derajat tadi.
Saya kira dengan Pak Asman plus juga dengan Pak Zul.
Saya kira mereka akan lebih memilih posisi lembut itu.
Kalau Anda sebutkan tadi, kalau ke Mas Derajat lebih istimewa lagi, oposisi cerdas, kira-kira gitu.
Tapi Mulfahri karena dia mungkin bersamaan dengan Pak Amin gitu ya, Pak Amin.
Saya kira justru akan mengambil posisi benar benar kelihatan keras dengan Pak Jokowi.
Dan saya kira ini isu yang justru akan cukup mendapat sebutan di Kongres PAN ini gitu.
Nah, apa artinya?
Artinya kalau mau sedikit menaikkan elektabilitas di lingkungan peserta Kongres PAN ini.
Anda harus memperlihatkan wajah kepada peserta kongres.
Bahwa Anda betul betul berhadapan dengan Pak Jokowi.
Mengambil posisi sebagai mitra oposisi keras gitu loh.
Bukan misalnya oposisi lembut atau mitra oposisi cerdas ala Mas Derajat Wibowo ini.
Oke, mungkin kita ke Mbak Titi.
Mbak Titi, kalau Anda melihat posisi PAN yang kemudian sudah menyatakan akan ada di luar pemerintahan.
Tapi oposisi keras atau lembut tadi nanti ditentukan oleh masing-masing calon ketua umum.
Kalau Anda melihat apakah nantinya ini akan berpengaruh terhadap suara.
Dari PAN sendiri pada pemilu ke depannya?
Iya, terlepas dari soal elektoral ya.
Tetapi sebenarnya ada situasi demokrasi yang memerlukan kehadiran partai politik sebagai kekuatan penyeimbang.
Kalau kita lihat berbagai indeks demokrasi global.
Itu memposisikan bagaimana walaupun tidak signifikan.
Kualitas demokrasi Indonesia mengalami penurunan.
Dan itu ditentukan oleh misalnya beberapa praktik kekerasan.
Lalu kemudian penyampaian pendapat.
Cenderung dibatasi.
Maka kemudian ditambah lagi sekarang misalnya.
Posisi dominan pemerintahan yang didukung oleh partai partai politik.
Membuat kemudian suara itu menjadi tidak berimbang.
Walaupun kemudian selalu ada yang mengatakan bahwa walaupun kita bagian dari pemerintahan.
Kita tetap bisa kritis kepada kebijakan pemerintahan.
Notabene prakteknya kan tidak begitu gitu ya.
Setiap ada posisi pemerintah yang memerlukan kritik dari DPR.
Cenderung ada intervensi dari pimpinan partai untuk membuat harmoni.

Nah, di sini posisi PAN menjadi penting.
Sehingga kongres ini sebenarnya ada dua yang menjadi keinginan tahuan publik.
Satu tentu siapa yang akan menjadi ketua umum.
Karena di PAN tidak pernah ada ketua umum dua periode.
Ini agak berbeda dengan partai politik lain.
Kalau ada partai politik lain yang melanggengkan ketua umum gitu ya.
Tetapi PAN selalu punya dinamika.
Bahkan ketika misalnya dari Pak Hatta ke Pak Zul.
Itu kan selisih 6 suara begitu ya. Dan.
Tapi mereka bisa soft landing tuh peralihannya.
Meski ada kejutan baru berapa lama Pak Zul ini berbelok arah.
Langsung masuk kekuasaan.
Nah, ini yang ingin diketahui yang kedua adalah posisi politik tadi.
Saya kira kalau soal strategisnya dari sisi elektoral.
Maka memang PAN harus tegas menyatakan.
Baik ke dalam atau keluar.
Untuk berada sebagai mitra yang menjadi ya bisa dibilang oposisi.
Kenapa PAN tidak bisa mengimbangi PKS misalnya?
Di dalam mendulang efek ekor jas atau efek suara dari kandidat presiden yang mereka usung.
Karena memang ada kegamangan untuk membangun kesamaan citra.
Dengan kandidat presiden yang mereka bawa.
Makanya tadi Pak Derajat betul sekali bahwa yang diperlukan oleh PAN saat ini.
Bagaimana mengembalikan performa dan citra partai sebagai produk reformasi.

Kalau itu kan yang diisi oleh Pak Amin Rais sehingga 2000.
Itu posisi tertinggi perolehan kursi PAN didapat memang di bawah kepemimpinan Pak Amin Rais.
Nah, figur figur reformis itu juga masih banyak yang bergabung di dalam.
Problemnya adalah tenggelam oleh kemudian diskursus politik.
Dan ketidakmampuan beradaptasi dengan kemutahiran situasi politik saat ini.
Dan menghadirkan posisi genuine PAN sebagai politik alternatif.
Produk dari reformasi.
Oke, Bang Derajat, kemudian tentang oposisi cerdas yang tadi Anda sempat sebutkan begitu.
Apakah Anda yakin dengan oposisi cerdas ini kemudian bisa mendongkrak lagi popularitas atau image dari PAN?
Pada let's say pemilu, pilpres ataupun pileg selanjutnya?
Oh iya, insya Allah bisa.
Dan itu juga yang disampaikan oleh para voters ya, teman-teman ketua-ketua DPD.
Mereka kan juga melihat track record Bang Zul.
Track record Pak Asman, ya, track record Mulfahri selama jadi ketua fraksi.
Dan mereka juga melihat track record saya.
Mereka melihat siapa yang selama ini konsisten menyuarakan berbagai hal di.
Yang sesuai dengan jati diri PAN sebagai partai reformis.
Saya rasa track record itu sudah membekas di teman-teman.
Kita tinggal lihat saja apakah nanti.
Hasilnya bagaimana gitu.
Kalau saya sih tidak mau berandai-andai.
Pokoknya yang penting saya berusaha, setelah itu ya kita serahkan pada yang di atas juga kepada para voters.
Mohon maaf saya harus pamit karena kayaknya pembukaan sudah mulai ini.
Baik, Bang Derajat.
Terima kasih banyak. Terima kasih.
terima kasih sudah bergabung bersama kami
Mbak Titi, terima kasih banyak.
Baik, terima kasih Bang Derajat Wibowo.
Kami harapkan Anda sukses begitu ya pada pemilihan ketum di Kongres kelima PAN di Kendari.
Dan usai jeda, CNN Indonesia Prime News masih akan kembali dengan topik.
Tetap masa depan PAN pada Kongres kelima PAN di Kendari.
Usai jeda berikut, tetaplah bersama kami.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita ke Bang Ray Rangkuti mungkin.

Bang Derajat tentang oposisi cerdas begitu.
Kalau melihat track record dari PAN sendiri, apakah benar-benar kemudian PAN ini bisa menjalankan oposisi secara cerdas?
Atau Anda punya definisi lain terhadap dinamika politik yang dimiliki oleh PAN?
Kalau untuk kepentingan kongres menurut saya.
Definisi apa namanya oposisi cerdas itu dugaan saya agak kurang laku gitu.
Karena secara umum tadi sudah digambarkan juga oleh Mas Derajat.
Peserta kongres itu sebetulnya menginginkan agar posisi PAN itu.
Berada di luar gitu.
Nah, itu yang saya sebutkan tadi, hampir empat kandidat ini.
Apa namanya, akan tanda kutip menjual isu itu.
Menjual bahwa mereka akan menempatkan PAN sebagai partai oposisi terhadap pemerintah yang sekarang.
Nah, masalahnya adalah kadar gitu. Apakah Anda oposisi yang keras gitu.
Apa Anda oposisi moderat, kira kira gitu.
Atau seperti Mas Derajat mengatakan tadi oposisi cerdas gitu.
Nah, kalau kita lihat suasananya gitu ya.
Yang sejak dari pilpres ke sini yang terbangun.
Saya kira suasananya adalah menginginkan PAN itu menjadi oposisi keras. Gitu.
Nah, oleh karena itu mungkin sikap calon ketua umum.
Tanda kutip jualan mereka kepada para peserta kongres adalah.
Menjelaskan posisi yang keras ini terhadap presiden gitu.
Lihat saja nih, ini kongres yang tidak mengundang presiden gitu.
Itu saya sebetulnya untuk mengatakan sinyal yang sangat kuat untuk mengatakan bahwa.
Dan oposisinya keras.
Saking kerasnya, presiden pun tidak diundang di dalam pembukaan kongres yang ada gitu loh.
Nah, oleh karena itu.
Kalau tentu ya konteksnya ke dalam bukan keluar ini saya gitu ya.
Kalau konteksnya ke dalam gitu.
Setidaknya empat calon ketua umum ini harus memperlihatkan kira kira program apa.
Cara cara apa, ya kan, sikap seperti apa.
Yang memperlihatkan wajah mereka adalah calon ketua umum yang bisa melakukan oposisi terhadap presiden yang sekarang ini.
Dengan cara yang sangat keras tadi itu.
Kalau Anda melihat siapa, Bang, kira-kira dari keempat nama tersebut?
Saya udah petakan tadi kan.
Jadi misalnya Pak Jul itu saya kira masih ada di batas moderat gitu ya.
Kalau Bung Asman, Anda tahu sendiri dia pernah menjadi anggota kabinetnya Pak Jokowi gitu ya.
Kemudian juga Mas Derajat lebih, bahkan beliau mengatakan saya berdiri di posisi oposisi cerdas istilah beliau kan.
Yang tersisa adalah Mulfahri.
Dan kebetulan Mulfahri juga berada di belakangnya adalah ada Pak Amin Rais gitu.
Dan kita tahu sendiri Pak Amin Rais adalah orang yang begitu keras berhadapan dengan Pak Jokowi.
Jadi kira kira kalau dilihat dari isu ini, Mulfahri mungkin unggul gitu ya.
Tapi kalau dilihat dari soal apa namanya kelamaan, wibawa, ya, kemampuan penetrasi, ya tentu saja Pak Zul bisa lebih unggul karena dia.

Tapi kalau dilihat dari track record,
Ketokohan nasional, kelamaan membangun organisasi gitu, mungkin Derajat bisa menjadi unggul gitu.
Jadi semua calon calon ini punya keunggulan masing masing.
Yang saya tidak tahu mana dari keunggulan mereka ini yang memang mendapat apresiasi yang cukup dari peserta kongres di PAN.
Tapi apakah Anda melihat begitu keberadaan Amin Rais sendiri masih ada di posisi sentral untuk kemudian suara para voters nanti di
Kalau derajatnya, kita buat derajat deh.
Mungkin sentral nggak terlalu ya.
Saya kira akan menurun sedikit ketika Pak Hatta Rajasa muncul gitu ya.
Dan sekarang ketika Pak Zul juga muncul agak menurun lagi gitu.
Saya kira sekarang jauh lebih menurun lagi kira kira gitu ya.
Karena seperti Anda ketahui sendiri, Mas Derajat ini adalah orang yang kita anggap, ya kita kenal saling dekat dengan Pak Amin Rais dulu.
Sepanjang sebelum kongres ini gitu.
Tapi ternyata dan kenyataannya adalah Amin memilih bersebelahan dengan Pak Amin gitu.
Pak Amin punya kader sendiri, calon sendiri yang akan didorong untuk jadi ketua umum di kongres ini gitu.
Artinya apa gitu?
Artinya orang-orang dekat dengan Pak Amin sekalipun sekarang kelihatan sudah mulai mengungkapkan bahwa mereka bisa tidak sejalan dengan Pak Amin Rais gitu.
Tentu akan ada pengaruh gitu, cuma pengaruhnya tidak akan sebesar pada kongres-kongres sebelum ini gitu.
Baik, baik. Mungkin ke Mbak Titi selanjutnya. Mbak Titi, kalau Anda melihat ini kan.
PAN sudah menentukan pilihan ada di luar pemerintahan.
Artinya koalisi gemuk yang mungkin terjadi dengan adanya beberapa caketum yang ingin menjadi koalisi pemerintahan begitu.
Ini bisa terhindarkan, sudah idealkah posisinya PAN ada di luar pemerintahan?
Yang menjadi tantangan terbesar PAN adalah apalagi di tengah wacana elit politik kita misalnya yang ingin menaikkan ambang batas parlemen atau parliamentary threshold.
Lalu kemudian ada yang menginginkan bahkan lebih dari itu.
Maka posisi PAN sebenarnya harus dilihat dalam kepentingan dan prospektif politik jangka panjang.
Mau dibawa ke mana partai ini? Maka kemampuan mereka memilih ketua umum yang mampu mengkonsolidasi organisasi partai menjadi penting.
Termasuk juga membangun kaderisasi kepemimpinan politik nasional.
Karena sedikit banyak ini akan berpengaruh pada strategi mereka menghadapi 2024.
Oke, mereka adalah produk reformasi, tetapi kemudian tidak mampuan, kurang mampunya mereka membangun keterhubungan dengan akar mereka sebagai bagian dari proses reformasi.
Yang membuat mereka mendulang suara pada 99 dan 2004 itu akan menjadi problematik.
Walaupun misalnya kalau dari sisi naik turunnya kursi PAN itu tidak terlalu signifikan dibandingkan dengan P3 misalnya.
Mereka masih mampu membangun citra sebagai kelompok modernis.
Tetapi itu tidak cukup karena kenapa 2024 itu tidak ada petahana.
Semua partai punya peluang dan punya kemungkinan.
Dan yang diperlukan adalah membuat identitas yang membedakan PAN ini dengan partai-partai lain.
Kalau dulu misalnya PAN pernah dikenal sebagai partai artis nasional gitu ya, ternyata kan strategi itu sudah menjadi common strategi.
Strategi yang diketahui dan diadopsi hampir oleh semua partai dalam derajat yang berbeda.
Nah, oleh karena itu mau tidak mau konsentrasinya adalah konsolidasi kelembagaan partai.
Itu yang pertama.
Yang kedua, bagaimana kemudian PAN.
Membangun figur kepemimpinan politik baru.
Yang menampilkan secara spesifik kepada publik, ini loh kader-kader PAN yang memang menjadi pembeda dan bersuara ketika mereka berada di luar pemerintahan.
Dengan mereka berada di luar pemerintahan saja itu market atau pasar yang diperebutkan itu sudah spesifik.
Memperebutkan pemilih-pemilih yang kritis pada pemerintah gitu ya.
Tinggal kemudian harus dipilih.
Dengan kebijakan dan opini konkret soal keberpihakan mereka pada isu-isu yang ada di masyarakat.
Bang Rey mungkin punya tanggapan tambahan dari yang disampaikan Mbak Titi tadi?
Ya tentu kalau jelas kalau kita berharap ya tentu PAN berada di luar lingkaran kekuasaan gitu.
Bukan saja karena demi kepentingan PAN, tapi ini juga demi kepentingan bangsa dan negara gitu ya.
Nggak cukup sebetulnya hanya ada PKS gitu ya.
Ada Demokrat yang sedikit agak ragu ragu gitu ya.
Dan ada PAN gitu.
Itu saja sebetulnya agak kurang gitu.
Nah, tapi saya kira dengan kita akan lihat kongres ini seperti yang saya sebutkan tadi.
Isu utama di kongres ini justru adalah posisi mereka yang harus oposisi kepada pemerintah.
Tinggal apakah oposisinya keras atau lembutnya itu yang kita akan lihat nanti representasi siapa yang akan terpilih gitu.
Kalau Bang Zul.
kemudian mas tengah
Kemudian Mas Derajat gitu.
Dan Pak Asman ya dugaan saya mungkin PAN akan sedikit lebih lembut ke oposisinya gitu.
Tapi kalau Mulfahri yang akan terpilih, saya kira beliau akan terbawa gayanya Pak Amin Rais yang sepertinya nggak punya istilah kompromi dengan Presiden Pak Jokowi.
Tapi Anda harus tahu juga kekuatan PAN nggak akan lebih besar dalam konteks oposisi dibandingkan dengan PKS gitu.
Apalagi kalau tiba tiba Pak SBY gitu ya bertekad hati untuk menyatakan kami betul betul berada di luar kekuasaan gitu.
Saya kira pidato Pak SBY yang menyentil pemerintahan SBY soal Jiwasraya itu indikasi yang cukup kuat untuk mengatakan bahwa Pak SBY akan memilih jalur oposisi.
Artinya apa? Kalau Pak SBY memilih jalur oposisi ini, kemungkinan besar leader oposisinya akan diambil oleh Pak SBY.

nah kedua setelah itu pks tidak akan memilih jalur oposisi

Oleh karena itu, apa namanya ya, pernyataan Pak Derajat dengan mengatakan oposisi cerdas itu juga jadi relevan gitu.
Karena kalau kemudian dalam kerangka oposisi ini misalnya mereka juga di bawah bayang bayang Demokrat, di bawah bayang bayang PKS, kira kira gitu.
Apa juga yang mereka dapatkan kan kira kira gitu ya.
Nah, di situlah mungkin bagian dari pertimbangan yang betul betul harus dicermati oleh.

Ada tentu alasan yang bersifat ideal yang kita sebutkan.
Tadi demi keseimbangan pemerintah sistem bernegara kita gitu.
Tapi juga harus ingat ini partai ya yang hidupnya 5 tahunan kira kira gitu ya.
Dan oleh karena itu harus ada pertimbangan yang bersifat pragmatis gitu.
Kalau kita di dalam apa keuntungan politiknya, kalau kita di luar juga apa keuntungan politiknya. Gitu.
Baik, apakah kemudian ini oposisi cerdas ini bisa mendongkrak popularitas PAN pada let's say mengangkat parliamentary threshold yang dimiliki oleh bisa mencapai parliamentary
Tergantung isunya gitu.
nah masalahnya sampai sekarang semua oposisi cerdas ini bisa mendongkrak populitas pan pada let's say mengangkat parliamentary threshold yang dimiliki oleh bisa mencapai parliamentary threshold yang

Sehingga nggak dikenal sebetulnya mana yang oposisi, mana yang tidak gitu.
Sebut saja revisi undang-undang KPK semua setuju.
Soal undang-undang PKS dulu kemarin tuh ya, PSK ya, semua setuju.
Penghapusan kekerasan.
Omnibus Law hampir juga semua setuju gitu.
Jadi PAN sampai sekarang misalnya nggak punya narasi yang lain soal Jiwasraya gitu ya.
Soal kasus.
kasus kasus yang lain
Jadi pada prakteknya gitu loh kira kira ya, hampir semua partai ini sebetulnya nggak kita kenal mana yang oposisi, mana yang tidak gitu.
Bahkan pada tingkat tertentu PDI Perjuangan jauh kelihatan agak berbeda dengan Presiden Jokowi dibandingkan dengan partai partai oposisi.
Khususnya mereka misalnya mengatakan kami bisa loh mewanti wanti presiden agar tidak mengeluarkan perpu revisi undang undang KPK gitu.
Sesuatu yang nggak dilakukan oleh partai oposisi kan kira kira gitu.
Partai pendukung pemerintah sendiri sekalipun bisa mengancam tanda kutip ya presiden sesuatu yang tidak dilakukan oleh partai oposisi gitu.
Jadi itu yang saya sebutkan tadi memang faktanya ya oposisi di Indonesia itu juga kabur gitu.
Meskipun secara teoretik ya kan bisa dikenal gitu ya.
Ya karena PAN tidak ada perwakilannya di kabinet, kita menyebut dia oposisi gitu ya.
PKS karena nggak ada di kabinet, mereka adalah di oposisi gitu.
Tapi isunya lah hampir semua sama.
akhirnya makanya dibutuhkan gebrakan seperti demokrat begitu
Saya kira itu yang paling penting.
Mereka harus membuat pembeda bukan pada definisi, tapi pembeda pada isu gitu.
Jadi harus ada yang mendorong kembali Jiwasraya, harus ada yang mendorong kembali upaya untuk melakukan revisi terhadap undang-undang KPK dan seterusnya.
Baik, Bang Rey, Mbak Titi, kita sama-sama nantikan bagaimana nanti hasil dari Kongres PAN kelima di Kendari begitu. Siapa yang kemudian bisa menjadi ketua umum dan kemudian bisa memberikan.
Catatannya ya, dinamika yang terjadi di PAN ini memperlihatkan.
Narasi apa diskursusnya kan selalu soal calon ketum yang laki-laki ya.
Padahal sebagai partai modern kan ada satu misalnya calon ketum perempuan menunjukkan transformasi PAN di dalam kaderisasi perempuan. Tapi ya inilah realita politik.
ini isu lain lagi nanti kita angkat di kesempatan berikutnya
Menarik juga untuk melihat narasinya semua laki-laki gitu. Baik, Mbak Titi.
Bang Rey, terima kasih atas waktunya pada malam hari ini.
Dan CNN Indonesia Prime News akan kembali dengan informasi Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mulai menggelar.
Sidang pra-peradilan gugatan masyarakat anti korupsi terhadap KPK dan Dewan Pengawas KPK.
Usai jeda berikut, tetaplah bersama kami.